Akhir pekan merupakan saat yang tepat menghabiskan waktu bersama keluarga.
Pergi ke mall, nonton bioskop, atau beristirahat di rumah menjadi kegiatan yang biasa dilakukan.
Nah, bagi yang ingin melakukan dengan cara berbeda, bersepeda bisa jadi wisata keluarga yang menyenangkan.
Selain hemat biaya, bersepeda juga menyehatkan.
Bersepeda juga merupakan wisata yang ramah lingkungan dan saat ini kian banyak digemari masyarakat.
Seperti Ari yang memilih menghabiskan waktu liburan dengan bersepeda di sepanjang Jalan Sudirman.
Lihat pemandangan pagi juga apa ya, melihat suasana Jakarta di pagi hari aja.
Bahkan, anak-anak pun antusias untuk bersepeda.
Meskipun lelah, mereka semangat berkeliling.
Di tengah Jakarta menggunakan sepeda.
Karena nggak terlalu ribet gitu, bisa ke mana-mana lagi.
Dan juga hari Minggu itu jalanan ditutup.
Jadi dimanfaatin bisa naik sepeda.
Setiap hari Minggu kita suka bangunnya kesiangan.
Pagi ini juga kesiangan, tapi yang penting kan sudah olahraga dari Pasar Mencos sampai ke jalan ini.
Dari ujung sampai ke ujung, ke ujung lagi.
Biasanya gedung-gedung.
Sini gedung. Tapi kalau di.
Tadi sih aku pertama dari FX, terus ke Menteng, nyari bapak, tapi bapaknya nggak ada.
Terus kita makan di sini.
Capek tapi seru ya. Seru ya.
Saya pun penasaran mencoba sensasi bersepeda di tengah ibu kota yang biasa ramai dengan kendaraan.
Salah satu tempat yang ramah lingkungan dan tempat untuk bersepeda di Jakarta adalah di kawasan Sudirman.
Di mana setiap hari Minggu mulai pagi.
Hingga pukul 10 siang, kawasan tersebut bebas kendaraan.
Atau di daerah Gelora Bung Karno juga bisa menjadi lokasi yang tepat untuk bersepeda.
Bersepeda bersama keluarga bisa dijadikan alternatif Anda untuk menghabiskan akhir pekan.
Selain menyehatkan, bersepeda juga bisa membuat Anda dan keluarga menikmati pemandangan gedung-gedung di tengah ibu kota.
Dan tentunya hemat biaya.